Ya, dan dalam fit and proper test yang dijalani oleh Tito Karnavian kemarin,
Ia juga menyampaikan visi dan misinya.
Di mana visi yang disampaikan adalah dalam mempertahankan keamanan negara.
Menjadi salah satu topik yang dibahas dalam fit and proper test kemarin.
Pembenahan di bidang infrastruktur, organisasi, dan kinerja adalah salah satu prioritas kerja Komjen Tito. Masing-masing fraksi nanti melalui juru bicaranya akan.
Di antaranya peningkatan solidaritas internal, peningkatan sumber daya manusia,
Penyederhanaan prosedur standar operasi, serta perbaikan sistem kinerja.
Tito mengakui standar penyidikan di kepolisian masih perlu ditingkatkan.
Selain itu, Tito juga memaparkan bahwa ia akan menjadikan Bintara Pembina Keamanan.
Dan Ketertiban Masyarakat Babin Kamtibmas sebagai leading sektor.
Penghilangan pungutan liar dan memerangi kartel kebutuhan pokok.
Juga menjadi program yang diutamakan Tito.